Pedas.
Sudah ditemani oleh.
Outlets.
Welfare system.
Very important.

Right? Which is one.
About the name, I.
Over here, excuse me, right?
Peace.
Is committing the farming.
Ya, demikian.
See you in Lima.
Memang yang namanya.
Kesehatan universal.
Sesuatu.